Penutup akhir pekan ada berbagai lokasi pilihan wisata keluarga.
Di antaranya berwisata ke hutan mangrove di Cimanceri, Desa Lontar, Kabupaten Tangerang, Banten.
Berkeliling hutan mangrove sepanjang 1 km bisa dilakukan menggunakan sepeda air yang tersedia di lokasi wisata ini.
Dengan merogoh kocek Rp10.000, para pengunjung terutama anak-anak bisa menikmati keseruan bermain sepeda air selama 15 menit.
Selama bermain, para pengunjung wajib menggunakan pelampung dan helm.
Adalah satu hiburan yang murah, sehat, ya bisa mengenalkan terutama untuk anak-anak ya ke alam juga ya, mencintai.
Ada mangrove di sini kan. Ini sangat bagus untuk dikembangkan.
Di sini saya lihat tadi ada perahu untuk susur sungai ya, ada sepeda air.
Puas bermain sepeda air, Anda bisa menjajal susur sungai menggunakan perahu motor.
Jelajah hutan mangrove yang tak jauh dari pusat ibu kota ini hanya dipatok seharga Rp10.000 per orang.
Masih terkait wisata bersama keluarga, ada kontes ratusan ikan koi tingkat nasional di Jember, Jawa Timur.
Sebanyak 300 lebih pecinta ikan koi dari berbagai daerah unjuk kecantikan ikan koi di Gedung Serbaguna Kaliwates pada Sabtu pagi.
Dari 300-an peserta kontes, ada lebih dari 760 ekor ikan koi berbagai jenis yang dilombakan.
Mulai dari yang terbaik dari ukuran, motif, hingga keindahan.
Ini Tancho Soa, Mas. Tancho Soa. Tancho Soa.
Ini sudah masuk kategori gimana?
Dapat best in size, pernah dapat.
Dua kali main terus dapat.
Untuk hari ini gimana?
Hari ini sudah paling bagus ini, Mas.
Lewat kontes ini diharapkan pasar ikan koi kembali tumbuh.
Sehingga bisa menunjang perekonomian di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.